Pemerintah Provinsi Jawa Tengah membuka galeri usaha menengah kecil dan mikro di Bandara Internasional Ahmad Yani, Semarang.
Produk yang dipajang di galeri ini nantinya dilengkapi dengan nomor telepon produsennya sehingga penumpang pesawat terbang bisa berhubungan dengan produsen. Meningkatnya usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM membuat pemerintah Provinsi Jawa Tengah terus melakukan terobosan guna mendongkrak sektor ekonomi real. Salah satu terobosan yang dilakukan adalah menggandeng PT Angkasa Pura dengan membuka galeri UMKM di Bandara Internasional Ahmad Yani.
Dalam galeri ini akan dipajang beragam produk UMKM dari 35 kabupaten kota yang ada di Jawa Tengah.
Setiap produk akan dilengkapi dengan bandrol harga berikut nomor telepon produsennya.
Diharapkan galeri ini memungkinkan penumpang menghubungi produsen jika ingin memesan atau kerjasama.
Bagaimana, Bapak? Oh ya, jadi sebenarnya galeri UKM ini kita harapkan bisa memberikan ruang kepada para pengusaha kecil menengah.
khususnya yang memiliki kemampuan untuk membuatnya lebih berharga
Yang kecil dan mikro, menengahnya mungkin tidak tertarik.
Nah, ini bagian dari kontribusi Pemprov kepada para pedagang kecil dan mikro agar mereka bisa jualan produknya dan beri mereka gratis. Ya.
Sehingga fasilitas ini kita harapkan bisa menjadi ajang promo.
Untuk menarik pembeli, ribuan produk di galeri UMKM ini akan diperbarui dan berganti sesuai dengan selera dan tren pasar.
Kalau jenisnya itu sampai 825-an, Mas, kalau jenis produknya.
Tapi kalau
Jumlah barang yang ada di sini kan ribuan, berarti kan kalau kali 10 aja sudah 8.000.
Tadi ada yang mulai ada 11.000 sampai 52 juta.
Juta itu lukisan khas, ada sertifikatnya, lukisan khas mbok-mbok.
Dari Klaten itu.
Galeri UMKM ini terletak di Bandara Baru Internasional Ahmad Yani Semarang yang diresmikan pertengahan tahun lalu.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.